Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang bersama saya Yan Rahman.
Saudara, sejumlah warga di Lampung Timur, Lampung menebar ikan di jalan berlubang yang berisi genangan air.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk protes kepada pemerintah setempat sebab puluhan tahun jalan rusak tak kunjung diperbaiki.
Sejumlah warga Lampung Timur di Desa Pasar Sukadana, Kecamatan Sukadana, Lampung menggelar aksi protes di Tugu Selamat Datang.
Mereka menyuarakan ketidakpuasan terhadap kondisi jalan yang tidak pernah diperbaiki selama 20 tahun terakhir.
Jalan yang rusak parah merupakan akses bagi warga beraktivitas.
Bahkan beberapa bagian jalan sudah tidak layak dilalui lagi.
Warga geram memutuskan untuk melakukan aksi protes.
Massa aksi menebar ikan di area jalan berlubang yang digenangi air sebagai simbol dari keadaan jalan yang semakin buruk dan minimnya perhatian pemerintah setempat.
Jalan di Lampung Timur terutama.
Sudah terlalu banyak jalan yang kerusakannya sangat memprihatinkan.
Sangat membahayakan pengguna jalan.
Dan ini sudah terjadi lebih dari 10 tahun.
Jadi seakan-akan tidak ada perhatiannya dari pemerintah daerah atau aparat terkait untuk membangun.
Tentunya kami sangat mengharapkan ada perubahan yang lebih baik.
Dari infrastruktur, kepentingan masyarakat.
Warga berharap Pemkab Lampung Timur peduli dan mau memperbaiki jalan yang rusak.
Sebab selain mengganggu aktivitas warga, jalan rusak dikhawatirkan bisa menyebabkan kecelakaan bagi pengendara yang melintas.
Tekuk Khalid Syah, Kompas TV Lampung Timur, Lampung.